Inilah sepeda motor dan gerobak jualan bakso pentol atau bakso kocek milik Irianto bin Kadirun Wagirun.
Dengan sepeda motor inilah Irianto berjualan dari sekolah ke sekolah di Binjai Barat.
Bahkan awal berjualan di tahun 1998 hingga awal tahun 2000, Irianto masih menggunakan sepeda kayu.
Dari sebagian keuntungan berjualan bakso pentol atau bakso kocek inilah, Irianto dan Kasminten menabung.
Jika sedang laris manis, mereka dapat menabung Rp50.000 perharinya.
Namun saat libur sekolah di hari Minggu, mereka tak berjualan sehingga tak ada yang dapat ditabung.
Tahun 2012, pasangan suami istri membayar uang pendaftaran biaya penyelenggaraan haji 51 juta rupiah untuk dua orang.
Tahun 2023, keduanya mendapatkan kuota haji dan harus melunasi biaya haji 40.040.000 lebih.
Keduanya akan berangkat bersama 300-an jemaah calon haji dari kota Binjai menuju
Asrama Haji Medan pada Jumat pagi.
Uang nabung untuk berangkat haji, kita jualan bakso.
Bakso kalau di sini baksonya bakso kojek nama, tapi terkenal pentol juga pun bisa, kojek bisa.
Tapi terkenalnya di daerah sini bakso kojek.
Nah, itu mulai nabung tahun 1998 sampai sekarang.
Ya, kami yang cuman pedagang bakso gitu loh.
Alhamdulillah kok bisa berangkat ya kan.
Dari nabung 50. 50.
Ribu satu hari.
Sedapatnya lah gitu lah ya kan.
Tapi itu kalau hari libur pre.
Kan anak sekolah pre.
Hari Minggu kan.
Nggak sekolah itu nggak nabung.
Karena sibuknya, Irianto sampai lupa pada Kamis 25 Mei merupakan hari ulang tahunnya ke-55.
Tapi Rianto tetap senang karena akan berangkat ke Tanah Suci pada hari Sabtu.
Makan bersama sang istri.
Usia sang istri Kasminten 56 tahun.
Agus Supratman, Ed Sudrajat, Binjai, Sumatera Utara.